Pemerintah batal untuk membebaskan Abu Bakar Ba'asyir yang semula dijadwalkan akan dilakukan pada hari ini.
Abu Bakar Ba'asyir hanya akan bisa dibebaskan apabila ia memenuhi persyaratannya itu ikrar setia kepada NKRI dan juga Pancasila.
Presiden Joko Widodo menegaskan pembebasan Abu Bakar Ba'asyir hanya akan dilakukan melalui opsi bebas bersyarat.
Menurut Presiden, sesuai dengan undang-undang ada sejumlah aturan yang harus dipenuhi.
Di antaranya adalah pernyataan setia pada Pancasila dan NKRI.
Pembebasan bersyarat bagi seorang narapidana telah diatur dalam Peraturan Menteri Hukum dan HAM Nomor 3 Tahun 2018.
Kita ini juga ada sistem hukum, ada mekanisme hukum yang harus kita lalui.
Ini namanya pembebasan bersyarat.
Bukan pembebasan murni, ya, pembebasan bersyarat.
Nah, syaratnya itu harus dipenuhi.
Kalau enggak kan saya enggak mungkin.
Nabrak. Contoh setia pada NKRI, setia pada Pancasila, itu basic sekali itu.
Sementara itu, Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu meminta Abu Bakar Ba'asyir mengakui Pancasila sebagai dasar negara dan mengikuti prosedur administrasi hukum yang berlaku.
Ya, bagaimana pengertian saja.
Karena negara Pancasila, ya kan nggak Pancasila ya keluar dari sini, ya itulah.
Dibebaskan ya keluar dari sini.
Jadi kalau orang tidak Pancasila di sini numpang.
Negara Pancasila kok nggak Pancasila, numpang namanya.
Kalau numpang itu sebentar aja.
Jangan lama-lama, rugi negara.
Menurut Menhan, pengakuan terhadap Pancasila adalah wajib bagi setiap warga negara sekaligus memiliki implikasi khusus bagi yang menolaknya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.